Hai, kali ini saya akan menjelajahi kawasan pesisir utara Jakarta.
Mengenal monyet ekor panjang di hutan mangrove.
Memecahkan misteri di wahana permainan yang menantang.
Dan menjajal hidangan laut di Resto Apung.
Dari kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan,
Saya menggunakan moda transportasi berbiaya murah.
Dengan bus menuju Jakarta Utara.
Berhentilah di halte Simpang Mandara Permai, Kapuk Muara.
Akhirnya sampai juga.
Nah, dari sini untuk menuju kawasan ekowisata mangrove.
Saya akan berjalan kaki, deket kok, sekitar 600 meter.
Paling 8 menitan lah, jalan kaki aja.
Di kawasan ekowisata mangrove.
Penjaringan Jakarta Utara seluas 9 hektar ini.
Saya dapat melihat berbagai jenis tanaman mangrove.
Hutan mangrove ini juga menjadi habitat puluhan monyet ekor panjang.
Atau Macaca fascicularis yang tergolong cerdas.
Nah, panjang ekor monyet ini lebih panjang.
Daripada ukuran panjang kepala maupun badannya.
Makanya disebut monyet ekor panjang.
Dan monyet ini karakteristiknya.
Kenapa Pak Juhana?
Karena itu monyet itu di sini terbiasa orang-orang pengunjung itu dikasih makan gitu.
Padahal di alamnya.
Barang bisa gitu ya.
Karena dia kebiasaan, ketergantungan sama orang yang suka ngasih-ngasih gitu.
Nah, tips kalau mau jalan-jalan ke sini nih,
Jangan memberi makan monyet ekor panjang yang ada di sini sembarangan.
Karena bisa nanti menimbulkan perilaku si monyet itu agresif.
Dari kawasan ekowisata hutan mangrove,
Perjalanan saya lanjutkan menuju
dan menuju pantai ini
Kapuk dengan berjalan kaki menuju halte dan naik bus lagi.
Destinasi saya berikutnya berada di kawasan Kamal Muara.
Aduh, kok kamu lama banget sih?
Ini dia, ini teman saya Alda.
Udah janjian di sini ya.
Karena kita mau menjajal wahana permainan yang sangat menantang.
Minimal harus dimainkan oleh dua orang.
Jadi Alda bakal nemenin saya.
Sudah siap belum?
Ada 5 tema wahana permainan yang bisa Anda jajal di sini.
Semuanya merupakan permainan syarat teka-teki.
Inti dari permainan ini adalah mencari kunci untuk membuka setiap pintu ruangan.
Yang akan kita masuki selanjutnya.
Kami pun mulai sibuk mencari petunjuk.
Ya, ngecek-ngecek mah.
Tanda X apaan ya?
Wisatawan berpenyakit jantung tidak direkomendasikan menjajal wahana ini karena banyak kejutan.
Penderita klaustrofobia atau rasa takut berlebihan saat berada di ruang sempit juga tak disarankan bermain.
Anak-anak wajib didampingi orang tua jika ingin bermain di sini.
Tetap tenang dan fokus memecahkan petunjuk di setiap ruangan.

Dengan menggunakan senter, kami harus mencari letak kunci di ruangan berikutnya.
Kali ini petunjuk yang kami dapat hanya deretan angka pada dinding.
Kunci. Yeay! Kuncinya kita dapat. Yeay! Apa?
Gila, gila, gila, ini harus mikir banget ini.
Yuk, yuk, yuk.
Ketemu juga, pintunya sudah terbuka.
Sudah menyelesaikan di sini sekitar 1 jam lebih 16 menit.
Ini lebih lama dari yang kita rencanakan ya.
Jadi permainannya gimana, Da?
Ya sudah, gue mau jalan lagi ya.
Oke, aku juga mau jalan lagi. Oke, siap. Thank
Sampai ketemu lagi. Oke, bye.
Dari kawasan Kamal Muara, perjalanan saya lanjutkan menuju kawasan Muara Angke dengan bus dan berjalan kaki.
Bagi Anda penggemar hidangan laut, Resto Apung di Muara Angke ini patut Anda sambangi.
Kalau saya mampir dulu nih ke pasar ikan. Bisa belanja berbagai bahan hidangan laut segar.
Jadi kalau mau menikmati kuliner serba ikan di Resto Apung di Muara Angke ini, Anda bisa membeli ikan segar di pasar ikan yang ada.
Ini contohnya kayak gini nih. Pak, ini cumi nih, segini berapa harganya?

Loh.
Jika Anda hendak berbelanja ikan sebelum menuju restoran, pastikan Anda mengenali ciri-ciri hidangan laut yang segar.
Karena dijual eceran, cerdaslah menawar harga ikan yang hendak dibeli.

Ingat, semakin banyak bahan yang Anda bawa untuk dimasak di restoran, semakin besar pula biaya jasa memasak yang harus Anda keluarkan.
Ada sekitar 30 restoran yang menyajikan berbagai menu hidangan laut di resto apung ini.
Uniknya, seluruh restoran menerima permintaan jasa memasak bahan makanan yang dibawa oleh calon pelanggannya.
Biaya jasa masak, bakar maupun rebus berkisar antara Rp20.000 hingga Rp40.000 per kilogram.
Harus sabar menunggu ya, karena proses memasaknya bisa sampai 1 jam, tergantung dari banyaknya bahan atau menu yang dimasak.
Ikan kue bakar saya sudah siap, tinggal makan. Makannya pakai sambal mangga muda, sambal terasi, dan juga sambal kecap.
Ini sambalnya gratis loh.
Nah, ingin tahu berapa biaya berlibur saya kali ini? Ini dia.
Liburan murah atau mahal tergantung pilihan Anda.
Ayo tentukan perjalanan serumu, karena wisata bukan sekadar cuci mata, tapi menjajal rasa.
Victor Pangaribuan, Fadli Julian, Jakarta.